Sudah hampir 20 tahun Hani Mulyono rutin memberikan barang-barang yang tidak terpakai di rumahnya.
Barang bekas yang disumbangkan tentu masih dalam kondisi layak pakai.
Selain pakaian bekas, perlengkapan rumah tangga juga ia sumbangkan.
Seperti meja, dispenser, televisi, mainan anak, dan peralatan olahraga.
Menurutnya, membeli barang baru berarti barang yang sudah tidak terpakai cukup lama harus segera diberikan kepada yang membutuhkan.
Selain berguna untuk orang lain, hal ini juga bisa menjadi solusi untuk mengurangi barang yang menumpuk di rumahnya.
Tujuannya ya saya cuman pengen berbagi sedikit dari yang saya punya.
Untuk mereka-mereka yang membutuhkan.
Kalaupun sudah nggak terpakai.
Saya udah hitung, ini sebulan mungkin saya nggak akan pakai ini gitu, untuk apa ada di rumah gitu.
Saya akan cari yang lebih saya butuhkan, yang ini akan saya lempar ke Yasmin.
Supaya bisa lebih dibutuhkan sama mereka.
Kalau untuk dijual lagi mereka punya uang untuk biaya lagi sekolah gitu.
Barang tidak terpakai akan disalurkan Hani ke sebuah yayasan.
Tentu barang-barang itu harus memiliki nilai jual atau masih layak digunakan.
Karena hasil penjualannya.
Nanti akan digunakan untuk membiayai program pendidikan gratis.
Dan bantuan sosial lain yang dikelola yayasan.
Tujuan utamanya untuk membantu orang lain yang kesulitan.
Jadi dari sedekah barang yang kelihatannya kecil-kecil.
Tapi kalau dikumpulkan secara gotong royong.
Maka kemudian mampu saat ini membiayai 15 program-program pendidikan dan sosial gratis.
Di berbagai tempat di Indonesia.

yang diperlukan oleh orang orang yang berpengalaman
yang diperlukan oleh orang orang yang berpengalaman
yang diperlukan oleh orang orang yang berpengalaman
Setiap orang memiliki naluri menolong orang lain tanpa pamrih.
Bagi penyumbang ada manfaat lain.
Yakni meningkatkan kesehatan mental dan fisik.
Bahkan meningkatkan harapan hidup lebih lama.
Bersedekah itu memberikan efek yang luar biasa ya.
Pertama, suasana hati.
Orang yang senantiasa bersedekah itu menjadi lebih tenang, lebih tentram.
Kemudian juga dia akan memberikan emosi yang positif.
Karena dia sudah bisa membantu orang lain.
Sedekah pakaian ataupun barang merupakan salah satu pilihan kegiatan di bulan Ramadan oleh masyarakat.
Tidak hanya bermanfaat untuk orang lain.
Namun juga berbagi kebahagiaan menjelang Lebaran.
Mentari Detanzil, Jimmy Chandra, Jakarta.